Cukup, biarkan dia masuk. Ya kan?
Kita tidak bisa menahan.
Dewata Agung telah memberikan izin.
Jadi kita tidak bisa menahannya.
Semua pusaka ini adalah pusaka sakti.
Kau boleh mengambilnya jika kau mau.
Tidak, tidak, tidak.
Semua pusaka-pusaka ini.
Tidak bisa mengalahkan Siliwangi.
Itu adalah salah satu dari tujuh tombak penguasa laut.
Jika disalahgunakan.
Akan membawa kehancuran di muka bumi ini. Iya.
Karena dengan pusaka ini.
Dendamku takkan terbalaskan.
Dan aku bisa mengalahkan Siliwangi.
Sudah kukatakan.
Pusaka itu bukan sembarangan.
Kau tidak boleh mengambil pusaka itu. Oh.
Di mana sekarang?
Pendekar Gendeng berada.
Aku juga tidak tahu di mana dia berada.
Karena Pendekar Gendeng sudah menghilang 15 tahun yang lalu.
Setelah ia mengalahkan Siliwangi.
Dan ia menyangka bahwa Siliwangi itu sudah mati.
Tenggelam di lautan.
Mungkinkah pendekar gendeng itu sudah matinya?
Aku juga tidak tahu.
Telah hilang dari dunia persilatan.
Ibunda.
Aku tahu, Ibunda.
Rai Kian.
Pun dengan aku, Ibunda.

Putraku Walang.
Besar.
Putriku Rara Santang.
Putraku Kian Santang.
Ibunda baru saja.
Bisa berkumpul bersama kalian.
Bisa memeluk kalian.
Kita harus berpisah.
Apakah tidak bisa rasa bahagia ini lebih lama lagi?
Ini semua demi mengemban tugas.
Kedamaian seluruh rakyat Pajajaran.
Ibunda hanya ingin kalian berjanji pada Ibunda.
Ibunda mohon berjanjilah pada Ibunda, Nak.
Kalian harus tetap bersama.
Kalian tidak boleh terpisah.
Kalian harus selalu saling membantu.
Saling melindungi apa pun yang terjadi.
saling melindungi apapun yang terjadi
Kalian pergi bertiga.
Kalian harus kembali.
Ibunda tidak ingin kehilangan satupun dari kalian.
Ibunda mohon berjanjilah pada Ibunda.
Ibunda.
Ibunda akan ikut pergi.
Ibunda sadarlah, Ibunda. Ini.
Aku ibunda, aku mohon.
ibu sadarlah ibu